Saudara, puluhan rumah di Kecamatan Sindangkasih, Kabupaten Ciamis, Jawa Barat retak akibat tanah bergerak yang dipicu hujan deras.
Tidak hanya rumah, saat ini warga memilih mengosongkan rumahnya karena terancam ambruk.
Puluhan rumah warga Desa Budi Asih, Kecamatan Sindangkasih, Kabupaten Ciamis retak setelah hujan deras dan angin kencang melanda lokasi itu.
Bukan hanya retak, bahkan permukaan tanah terkikis dan lapangan olahraga terbelah.
Kejadian ini terjadi setelah wilayah itu diguyur hujan selama 2 minggu.
Hingga kini belum ada kajian khusus dari Badan Geologi mengenai penyebab retaknya rumah warga.
Warga merasa panik dan memilih mengungsi sementara ke tempat lebih aman.
Kayak di TV-TV kan ya, udah kejadian.
Di sini baru mau kejadian gini, takut.
Ada berapa kakak, Bu, semuanya yang Ibu tahu?
Kejadiannya itu kalau awam atau kita biasa menyebutnya adalah longsor.
Longsor itu kejadian tanah ada runtuh atau retak atau apa pun.
Penelitian atau pengkajian khusus dari geologi, kita belum bisa menyebut itu pergerakan tanah.
Karena istilah penegakan tangan sangat spesifik dan banyak indikasi-indikasi atau indikator-indikator yang harus dipenuhi.
Untuk menyebut itu bahwa pergerakan tanah atau longsor biasa.